Pasar Baru sejak dahulu dikenal sebagai salah satu pusat jual beli di ibu kota.
Namun pandemi nampaknya berdampak signifikan terhadap kondisi yang terjadi di Pasar Baru.
Lesu mungkin menjadi satu kata yang tepat untuk menggambarkan situasi di Pasar Baru.
Meskipun saat ini pandemi sudah melandai, namun nampaknya daya beli masyarakat belum kunjung menguat.
Kami pun juga melihat bahwa sejumlah toko akhirnya tutup maupun juga gulung tikar.
Saking tidak kuatnya untuk membayar biaya sewa.
Berdiri tahun 1820, Pasar Baru Jakarta Pusat merupakan salah satu pusat perbelanjaan tertua di ibu kota.
Deretan toko tertata apik di sepanjang jalan.
Mulai dari toko alat musik, kebutuhan sekolah, aksesoris, hingga tekstil.
Modernisasi dan pandemi membuat geliat masa jaya dari Pasar Baru mulai meredup.
Pedagang pun harus putar otak melihat pasar baru sudah tak seramai dulu.
Ada yang memutuskan untuk bertahan dan ada yang beralih berjualan online.
Namun tak sedikit yang akhirnya menyerah dan menutup tokonya.
Yang jelas omset ya, omset jauh melesat dari 100% misalkan.
paling sekarang cuma dua puluh persen
Itu pun juga kadang nggak mencapai kan.
Makanya kalau misalkan ini toko bukan punya sendiri sewa, mungkin orang udah pada gulung tikar.
Ini toko-toko sebelah sebenarnya kan udah bukan mereka yang dulu, teman-teman kita yang waktu pas sebelum pandemik ya.
Mereka kan penyewa, jadi udah lain lagi penyewa.
Iya, karena mereka sewanya udah berapa setahun kan.
Belum biaya listrik, listrik apa-apa gitu kan.
Sementara omset nggak ketutup.
Ini termasuk udah generasinya, generasi ketiga ya.
Kalau harga di atas 200 lebih atau 300 itu harus customer harus megang barangnya.
Kalau yang laku online itu barang-barang yang untuk murah lah, yang pasaran.
Akhir pekan biasanya menjadi puncak keramaian pengunjung di pusat perbelanjaan.
Tapi tak demikian dengan Pasar Baru.
Hanya terlihat beberapa orang saja yang singgah.
Sepatu, ya peralatan sekolah, untuk alat musik, semua olahraga, saya selalu di sini belinya.
Berkeliling dan bernostalgia di Pasar Baru, tak lengkap rasanya bila tak mencicipi kuliner legendarisnya.
Di Pasar Baru, bukan hanya bakmi Gang Kelinci saja yang tersohor sejak dulu.
Toko yang telah berdiri sejak 1950 ini menjual es krim yang diolah sendiri secara turun-temurun.
Pentingin kita kualitas dari kita punya makanan.
Kita bisa bertahan karena langganan kita memang udah dari angkatan sebelum-sebelumnya.
Kadang-kadang kan dari generasi itu pernah ada yang datang ke sini dia bawa anak-anaknya.
Jadi secara nggak sengaja jadi turun temurun mereka datang kemari.
Ada setidaknya 16 pilihan rasa dengan kisaran harga 30 hingga 50 ribu rupiah.
Menu andalannya, banana split dan tree fruity.